Inilah video amatir saat bus bernomor polisi BH7057FU yang membawa rombongan calon haji kloter 12 asal Kabupaten Merangin terperosok ke parit di jalan lintas Desa Aur Gading, Kecamatan Batin 24, Kabupaten Batanghari, Jambi. Menurut Direktur Lalu Lintas Polda Jambi, Kombes Pol Davi, kejadian terjadi Minggu siang saat 162 calon haji akan menuju Asrama Haji Antara di Kota Jambi. Bus ketiga dengan 54 penumpang hilang kendali saat dari arah berlawanan terdapat minibus melaju kencang dan masuk ke jalur bus.
Sopir bus mengurangi kecepatan serta membanting setir ke kiri.
Namun tanpa disadari, bus sudah keluar badan jalan dan terperosok ke dalam parit.
Beruntung semua penumpang selamat tanpa seorang pun mengalami cedera.
Yang satu buah bus yang membawa rombongan jemaah haji dari Kabupaten Merangin menuju ke Kota Jambi.
Itu di wilayah Kecamatan Batin 24.
Jadi kejadiannya adalah dari arah depan kendaraan itu ada sekonyong-konyong ada kendaraan yang mendahului.
Bus ini berada di posisi ketiga. Memang jarak antara bus kedua dan bus ketiga ini memang agak sedikit menjaga jarak.
Memang begitu aturannya, namun demikian dari arah berlawanan memaksakan ada sebuah minibus ya.
Masih dalam penyelidikan oleh kita, yang jelas minibus.
Panter, informasi awal, kita masih terus cari, itu memaksa untuk mendahului.
Sehingga bus tersebut terpaksa harus banting ke kiri jalan.
Sehingga masuk pada beram jalan, jadi keluar daripada ruas jalan dan masuk ke dalam parit atau beram jalan.
Yang memang jaraknya cukup tinggi, kurang lebih 1,5 meter.
Semua calon haji selanjutnya diangkut menggunakan bus pengganti untuk langsung masuk ke Asrama Haji Antara Jambi.
Jemaah haji tersebut akan berangkat ke Tanah Suci melalui embarkasi Batam.
yang dimusuhkan oleh jambi